Abdul Hafidz, mantan pegawai Biro Rumah Tangga Kementan, bersaksi di sidang Tipikor dengan terdakwa ex-Mentan Syahrul Yasin Limpo.
Menyebut diminta untuk membayar kartu kredit pribadi SYL sebesar 215 juta rupiah.
Padahal tak ada anggaran di Kementan untuk membayar kartu kredit pribadi SCL.
Sampai saya dicopot itu terkait kartu kredit yang mulia.
Baik, saudara dicopot. Siapa yang copot jabatan saudara?
Kalau yang copot kan informasi ya atasan kita langsung ya Pak Sekjen yang mulia.
Kenapa dicopot? Saya tidak tahu, yang mulia.
Saudara pernah dimintai, siapa yang minta saudara? Panji atau siapa?
Kepala biro yang mulia. Kepala biro ya, Pak Musafak.
Iya, yang mulia. Apa yang disampaikan ke saudara?
Untuk membayarin kartu kredit yang mulia.
Membayar dengan kartu kredit. Kartu kredit itu apakah dalam bentuk apa?
Enggak, kita hanya diinfokan sama kepala biro ada pembayaran kartu kredit.
Ada pembayaran kartu kredit atas nama siapa kartu kredit itu?
Pak SYL yang mulia. Atas nama Pak Menteri, Pak SYL.
Untuk dilunasi, berapa untuk dilunasi itu, tahu enggak saudara?
Sekitar 200-an lebih, Kang Mulia. 200 juta.
Itu saudara yang dapat informasi dari kepala.
Kepala biro menyampaikan ke saudara harus disiapkan, kan tidak ada dana.